Diduga karena depresi ditinggal mati anaknya, seorang ibu rumah tangga nekat bunuh diri dengan mencebur ke sumur sedalam 30 meter.
Karena tak kuasa menahan kesedihan, sang menantu menangis histeris.
Anak menantu korban langsung menangis histeris setelah mengetahui sang ibu mertua sudah terbujur kaku usai dievakuasi petugas BPBD.
Korban Partini nekat mengakhiri hidupnya dengan menceburkan diri ke dalam sumur sedalam 30 meter di samping rumahnya.
Kali pertama, aksi bunuh diri ini diketahui Paiman, suami korban.
Saat itu Paiman terbangun dan tidak mendapati istrinya di sampingnya.
Setelah dicari ke dapur, saksi melihat ada sepasang sandal jepit milik korban berada di dekat sumur dan suara rintihan korban dari dasar sumur.
Seketika Paiman mencari bantuan tetangganya dan polisi.
Namun sayang, karena terlalu lama tenggelam di sumur tanpa ada bantuan, akhirnya korban meninggal dunia.
Sebelumnya korban juga sudah dua kali melakukan percobaan bunuh diri dengan cara menggunakan senjata tajam dan gantung diri.
Diduga ibu tiga anak ini nekat bunuh diri akibat depresi setelah anak yang dicintainya Nur Eko.
Seorang anggota polisi meninggal dalam kecelakaan beberapa tahun lalu.
Motifnya sementara ini diduga pelaku ini mengalami sedikit.

Tohari.